Kita ke informasi lain terkait kasus paman yang membopong jenazah keponakannya di Tangerang.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah mengakui kesalahannya.
Ia mengaku telah melakukan evaluasi menyeluruh agar mobil ambulans bisa digunakan dalam keadaan darurat.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah mengakui kesalahan pelayanan ambulans sehingga jenazah Muhammad Hussein dibopong pamannya dari Puskesmas Cikokol menuju rumah duka yang berjarak 1 km.
Arief mengaku telah merevisi SOP penggunaan ambulans, terutama saat kondisi darurat, dan meminta Dinas Kesehatan melakukan sosialisasi kepada seluruh puskesmas.
Arief berpesan kepada petugas lapangan untuk bertindak fleksibel dalam melayani masyarakat.
Kemarin untuk segera direvisi, hari ini bukan lagi merevisi, tapi sosialisasi di tingkat puskesmas. Ya.
Sambil kita evaluasi semua bahwa kegawat daruratan itu harus bisa ditangani lebih responsif oleh pemerintah.
Dari situlah saya berharap.
Kejadian seperti ini bisa diperbaiki untuk pelayanan Kota Tangerang yang lebih baik lagi.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Tangerang membenarkan pihaknya telah mendapat instruksi dari wali kota untuk lebih fleksibel dalam melakukan pelayanan terhadap masyarakat.
Ya Puskesmas, jadi kita memetik banyak pembelajaran.
Tadi Pak Wali udah bilang kan pembelajaran, banyak pembelajaran bisa kita ambil.
Salah satunya empati, itu yang tidak boleh terlupakan.
Apalagi kami kan pelayan publik.
Apalagi puskesmas itu sangat berhubungan dengan masyarakat dan hubungannya dengan kebutuhan dasar.
Pak Wali udah bilang bahwa dalam keadaan darurat boleh dimanfaatkan.
Sementara terkait sanksi terhadap petugas Puskesmas Cikokol atau Dinas Kesehatan.
Arief menyerahkan kepada pihak inspektorat yang saat ini tengah melakukan penyelidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tangerang, Banten.